Terima kasih Anda masih bersama kami.
Upaya penanganan pandemi memasuki babak baru seiring dengan temuan beragam varian baru virus COVID-19 di berbagai negara.
Terakhir, ada temuan virus COVID-19 di Perancis bahkan yang tidak terdeteksi tes PCR.
Namun penderita memiliki gejala serupa COVID-19.
Kita akan mengulasnya bersama Profesor Chandra Yoga Aditama, Guru Besar Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia dan mantan Direktur WHO Asia Tenggara.
Selamat malam Prof, apa kabar?
Alhamdulillah sehat selalu. Kita berharap apa yang kita diskusikan malam hari ini bisa memberikan pencerahan karena setiap hari mendapatkan informasi masifnya varian baru virus corona.
Apa yang perlu diwaspadai saat ini?
Oke, sebelum sampai apa yang perlu diwaspadai, saya
Saya mau sampaikan tiga hal.
Nomor satu, virus itu memang selalu bermutasi.
Kalau ada mutasi, kalau mutasinya benar maka namanya varian baru.
Semua virus begitu, masuk virus COVID-19.
Itu poin pertama.
Poin kedua, mesti disadari juga bahwa sebagian besar mutasi itu sebenarnya tidak apa-apa, tidak berbahaya bagi manusia.
Tapi sebagian memang dampak pada manusia.
Nah, itu poin kedua.
Nah, poin ketiga, karena ini COVID tentu saja banyak dibicarakan.
Maka WHO sudah membuat kriteria.
Ada yang disebut variant of interest, POI.
VOI dan VOC.
VOC ini lebih berat khususnya daripada VOI.
Voc ini misalnya saja yang B117 atau yang di Brazil atau yang di Afrika Selatan.
Kalau yang VOI ini yang threat misalnya ada yang dari California, itu yang ketiga.
Nah, cuman yang keempat yang sehubungan dengan pembicaraan kita ini.
Empat kemungkinan dampak mutasi atau varian baru ini terhadap COVID-19.
Nomor satu, dampak terhadap alat diagnosis, PCR dan sebagainya.
Nomor dua, dampak terhadap penularan.
Nomor tiga, dampak terhadap berat ringannya penyakit.
Dan nomor empat, dampak terhadap vaksin.
Jadi itu sih ceritanya.
Kesimpulannya, mutasi akan terjadi, varian baru akan terjadi.
Sebagian besar varian baru itu mungkin tidak berbahaya.
Bagian kecil mungkin perlu diawasi.
Kalau toh diawasi ada juga gradasinya.
Ada yang variant on interest, ada yang variant concern.
Itu situasi kira-kira seperti itu.
Kita bedah satu-satu.
Terkait dengan tes PCR terlebih dahulu, karena ada temuan baru di Perancis.
Tidak terdeteksi dengan tes PCR.
Ya, ini berhubungan juga dengan VOI dan VOC tadi.
Mutasi atau varian masuk ke VOC misalnya, atau VOI saja.
Itu ada beberapa kriterianya.
Kriterianya buktinya sudah cukup.
Jelas.
Nyebar banyak di beberapa tempat atau beberapa negara begitu.
Dan kemudian menimbulkan gangguan ini, ini, ini.
Kalau VOC lebih jelas lagi karena sebar banyak, ada bukti menular.
Ada bukti tambah berat, ada bukti macam-macam.
Nah, sekarang kita balik ke yang kasus di Perancis.
Laporan di Perancis ini baru keluar beberapa hari yang lalu.
Memang ada dilaporkan oleh Kementerian Kesehatan Perancis.
Bahwa ada 8 kasus yang gejalanya gejala COVID.
Dan pada pemeriksaan mendalam juga ketemu COVID.
Tapi hasil tes PCR-nya negatif 88.
Jadi dari empat yang tadi saya sebutkan itu,
Memang bukti menular sudah banyak di B117 misalnya.
Bukti tambah berat juga sudah ada di B117 misalnya.
Bukti menular juga ada di yang Brazil, juga ada yang di Afrika Selatan.
Dampak pada vaksin sudah banyak yang dibicarakan.
Nah, dampak terhadap diagnosis ini memang belum banyak dibicarakan.
Dulu pertama-tama banyak dibicarakan, kemudian tidak banyak dibicarakan.
Begitu Perancis ini keluar, orang lagi.
Ini jangan-jangan salah satu bentuk yang mesti kita waspadai.
Tetapi karena ini baru 8 kasus,
Dan baru beberapa terjadi di Perancis.
Dan baru beberapa hari, kita masih tunggu perkembangannya.
Apakah ini akan masuk nanti ke dalam suatu yang serius perlu diperhatikan?
Masuk CW atau C atau tidak.
Tapi memang ini merupakan salah satu.
Katakanlah gambaran dari dampak yang pertama yang saya sebutkan.
Yang belum terlalu banyak dibicarakan.
Timbang dampak kedua, dampak ketiga, dan dampak keempat.
Delapan kasus ini tapi kan artinya sudah cukup.
Mengkhawatirkan begitu ya, Prof.
Karena kita ingat bagaimana B117 awalnya hanya 1-2 kasus.
Dan masif hanya dalam hitungan hari kemudian menyebar dengan cepat di Inggris?
Kalau B117 sebenarnya pertama-tama mereka sudah ketemu bulan September.
Dan pada bulan Desember baru datanya cukup konkret untuk dilaporkan ke WHO.
Melalui mekanisme IHR bahwa ini memang serius.
Jadi ada waktu September atau Oktober, November, Desember baru datanya komplit.
Nah, sementara ini baru.
Kenapa ini menarik perhatian?
Karena ini menyangkut yang tadi, menyangkut dampak pada diagnosis.
Kalau menyangkut dampak pada penularan atau menyangkut dampak pada berat ringan penyakit,
Atau menyangkut dampak kepada vaksin sudah banyak contoh-contoh yang lain.
Tapi dampak pada diagnosis memang terlalu banyak, belum terlalu banyak.
Sebelum ini pernah ada juga laporan di Finlandia, tapi jumlah kasusnya lebih sedikit lagi.
Dan hanya bagian PCR tertentu.
Yang ini memang perlu diwaspadai begitu, kita tidak perlu juga khawatir berlebihan.
Biarlah para ahli mencari lagi secara jelas mana sih sebenarnya kasus ini.
Apakah memang punya dampak terhadap PCR secara masif atau tidak.
Dan apakah kemudian menular ke bagian bagian lain atau di Perancis atau di belahan dunia lain.
Jadi kita masih harus tunggu, tapi kita perlu antena kita bunyi.
Oh, ini ada sesuatu yang terjadi di salah satu belahan dunia, kita perlu waspadai.
Oke, bagaimana dengan varian lainnya?
Jika dikaitkan dengan kemungkinan.
Lebih cepat menular itu sudah pasti ya, ada beberapa varian virus COVID-19 yang disebutkan seperti itu.
Tapi dampak lebih mematikannya?
Jadi begini, kita ambil contoh yang paling terkenal saja sekarang, bukan yang paling banyak dibicarakan.
B117 waktu pertama kali dilaporkan oleh Inggris ke WHO yang dikeluarkan adalah.
Kemungkinan lebih cepat menular.
Pengetahuan tentang itu sudah katakanlah confirm begitu.
Tapi tentang berat ringannya si B1 ini.
Statement pertama malah keluar dari Perdana Menteri Inggris Boris Johnson pada Januari.
Dia bilang saya punya some evidence atau saya mendapat some evidence bahwa ini mungkin lebih berbahaya.
Saya belum firm waktu itu. Itu Januari, saya ingat 15 Januari.
Pada bulan Februari sudah ada data yang lebih komprehensif di Inggris yang mengatakan bahwa.
memang b satu ratus tujuh belas ini lebih mungkin meningkatkan
Lebih mungkin meningkatkan angka hospitalisasi.
Dirawat di rumah sakit.
Dan juga lebih mungkin meningkatkan kematian.
Itu bulan Februari.
Pada bulan Maret.
Keluar jurnal yang sudah menyebutkan.
Sudah ada dua jurnal yang keluar bulan Maret.
Dalam beberapa hari ini.
Keluar jurnal itu artinya sudah ada penelitian yang terbukti secara ilmiah.
Mengatakan memang angka kematian meningkat akibat.
B117. Jadi kalau B117 datanya sudah lebih jelas.
Kalau yang dua lagi yang di Afrika Selatan dan di Brazil.
Adalah kembali tentang penularan.
Tentang kemampuan menetralisir antibody yang di Brazil itu.
Itu juga masih kita tunggu hasilnya secara lebih konkret nantinya.
Tapi kalau kemungkinan menular memang menular dua-duanya.
Jadi tiga inilah yang sekarang Brian concern.
B117 yang bermula dari Inggris.
b satu ratus tujuh belas yang bermula dari afrika selatan
Dan yang bermula dari Brazil.
Datanya sudah lebih konklusif.
Dampak lebih mematikannya?
Ya, angkanya memang yang di satu jelas. Dia
Lebih sering mematikan.
ketimbang yang tidak bisa disetujui
Setuju. Itulah.
Sudah disinyalir oleh Boris Johnson pada bulan Januari.
Sudah ada bukti Februari.
Bukti Maret ini.
Katanya lebih kuat lagi. Oke.
Prof, kita tidak hanya di Indonesia.
Di semua negara di dunia saat ini kan tengah melakukan vaksinasi.

Uh,
Vaksin yang saat ini diberikan kepada masyarakat.
Tidak bisa mengatasi varian varian baru ini?
Pada waktu varian ini keluar bulan Desember,
Orang pertanyaan itu sudah keluar.
Saya Mbak Elvira, Elvira itu sudah keluar.
Gimana nih kalau varian baru ini ya?
Pada bulan Desember.
Pada waktu itu data sudah menunjukkan bahwa.
Pada bulan Desember semua vaksin.
Dapat bermanfaat bagus untuk mengatasi.
Varian apa pun pada waktu itu.
Tapi memang ada kemungkinan varian ini berubah.
Waktu Januari situasinya makin berubah lagi.
Dan bulan Februari sebetulnya berubah lagi.
Akhirnya yang sekarang disepakati ada tiga hal.
Nomor satu, sejauh ini.
Katakanlah statement WHO bahkan baru beberapa hari yang lalu.
Tanggal 1 Maret, vaksin-vaksin yang ada itu.
Masih dapat untuk mengatasi mutasi yang ada sejauh ini.
Yang kedua ada tetapi pertama.
Tapi kan tidak mungkin mutasi ini.
Sehingga kalau mutasi ini makin berkembang,
Maka efikasi vaksin tidak akan turun.
Bisa akan turun.
Tetapi yang kedua.
Tetapi kalau toh nanti turun cukup besar,
Maka para ahli dapat memodifikasi vaksin yang ada sekarang.
Ya tetap dapat menanggulangi mutasi-mutasi yang ada.
Tapi kita harus ingat yang pertama dulu.
Saat ini vaksin yang ada di dunia.
Dapat mengatasi mutasi mutasi yang ada.
Paling tidak dapat mengatasi kejadian menjadi berat.
Dan kejadian kematian.
Kebetulan saya terlibat dalam.
Yang memvalidasi pemberian vaksin ke berbagai negara.
Lewat mekanisme multilateral yang namanya COVAX.
Seperti saya bilang tadi, vaksin bisa dimodifikasi.
Tapi yang sekarang kita berikan ke berbagai negara.
Memang vaksin yang sekarang ada.
Karena bukti ilmiah yang ada mengatakan bahwa vaksin yang sekarang ada.
As of sekarang.
Efikasinya masih cukup.
Paling tidak untuk mencegah berat dan kematian.
Kalau nanti berubah kita lihat lagi.
Evaluasi mendatang.
Tapi sekali lagi kalau toh nanti berubah.
Para ahli dapat memodifikasi vaksin-vaksin yang ada.
Saya bisa sampaikan di sini.
Saya kira ada beberapa perusahaan vaksin.
Yang sudah mulai latihan ya untuk mencoba memodifikasinya.
Kalau nanti perkembangan mutasi ini berkepanjangan,
Mereka sudah mulai siapkan dari sekarang bentuk modifikasi vaksin. Oke, dan.
Betul-betul disebutkan sebagai game changer begitu.
Ketika misalnya memang dimodifikasi.
Dan ada perubahan-perubahan variasi mutasi virus.
Artinya kemungkinan masyarakat divaksin ulang.
Menyesuaikan dengan kondisi bisa saja terjadi ya, Prof?
Ya sekarang begini.
Vaksin ini kan baru keluar bulan Desember.
Pertama kali manusia disuntikan pada vaksin COVID baru bulan Desember.
Jadi kita masih menunggu perkembangan ilmunya. Ya.
Bagaimana perkembangan ilmu yang akan datang.
Dan ini kan.
Perkembangan ilmu COVID ini kan sangat sangat cepat ya.
Apa yang ada sekarang.
Dan apa yang ada minggu depan bisa berubah dari waktu ke waktu.
Jadi untuk sekarang ini yang kita pegang itu saja dulu.
Vaksin masih bisa digunakan.
Nanti bagaimana kita lihat bentuknya.
Karena kita belum tahu sebesar apa modifikasi.
Dan berapa jauh modifikasi yang diberikan.
Yang jelas paling tidak setidak-tidaknya.
Mencegah penyakit yang berat.
Dan mencegah kematian vaksin ini.
Data yang ada sampai sekarang masih bisa dipakai.
Oke, kita berbicara mengenai sisi dari perilaku masyarakat.
Banyak kemudian yang mengatakan bahwa.
Angka COVID-19 di Indonesia sudah mulai menurun.
Kita memang melihat itu.
Tapi bagaimana memastikan masyarakat mendapatkan informasi secara lengkap?
Bahwa vaksinasi tidak menjamin bahwa memang akan selamanya bebas COVID.
Jadi ada beberapa hal.
Yang nomor satu.
Penurunan angka COVID di Indonesia itu terjadi.
Baik angka yang dilaporkan hari maupun juga angka di rumah sakit.
Sekarang sudah mulai menerima penyakit-penyakit yang lain.
Karena ruangan COVID sudah bisa dipakai untuk penyakit yang lain.
Poin kedua, dan ini bukan hanya Indonesia.
Secara tren dunia juga relatif angkanya turun. Sudah mulai turun.
Walaupun harus diakui dalam 2-3 minggu ini.
Dunia mulai naik sedikit.
Di dalam WHO Asia Tenggara, karena WHO Asia Tenggara itu ada Indonesia.
Ada Thailand, ada India, ada Bangladesh.
Ya, India dan Thailand adalah contoh di mana dia turun terus.
Sementara, sorry, Indonesia dan Thailand.
Sementara India dan Bangladesh adalah contoh yang turun terus.
Dan kemudian naik sedikit.
Jadi kita masih mesti waspadai tentang kemungkinan turun atau naik sedikit ini.
Dan saya kira kalau secara makro tidak akan berhubungan langsung karena vaksin kalau di Indonesia.
Karena kita baru memvaksin sekitar 45 juta orang.
Belum ada punya dampak pada penurunan epidemiologi secara jelas pada seluruh masyarakat ya.
Pada kelompok tertentu barangkali.
Itu poin yang pertama yang ingin saya sampaikan.
Poin yang kedua memang, kita divaksin saat ini tetap protokol kesehatan masih harus kita pegang.
Kenapa sih, pertanyaannya, kenapa sih orang udah divaksin dua kali kok masih sakit juga gitu ya?
Itu ada tiga alasannya, balik lagi tiga alasan.
Nomor satu, harus diakui bahwa vaksin ini kan tidak.
Tetap aja ada kemungkinan sakit walaupun sedikit, walaupun sakitnya mudah-mudahan tidak berat.
Itu kemungkinan pertama.
Kemungkinan yang kedua adalah jangan-jangan dia sudah tertular sebelum vaksinasi dilakukan. Gitu.
Kemudian vaksin dilakukan, dia sakit.
Jadi belum, bukan karena vaksinnya.
Dan yang ketiga, kita sudah berkali-kali disampaikan di masyarakat bahwa ada masa kalau vaksin hari ini.
Tak besok jadi antibodi terbentuk.
Itu waktu. Ada yang bilang 20 hari, ada yang bilang 28 hari.
Jadi kita mesti waktu itu.
Jadi pernyataan-pernyataan seperti ini perlu terus dikemukakan di masyarakat.
Dan kalau pertanyaan Mbak Elvira bagaimana supaya masyarakat mengetahui.
Baik tentu saya kira contohnya ya acara kita CNN hari ini.
Untuk menjelaskan ke masyarakat situasinya seperti ini.
Faktanya seperti itu dan sama-sama kita harus tetap waspada.
Tidak hanya untuk varian saat ini, kemungkinan potensi ada varian baru, protokol kesehatan tetap yang utama.
terima kasih joga terima kasih waktu anda berbincang bersama kami malam hari ini
Selamat malam, Prof.
Malam, terima kasih Elvira.
Usai jeda kami masih akan kembali dengan beragam informasi menarik lainnya.
Tetaplah di CNN Indonesia Newscast.